Informasi pilihan berikutnya, saudara, kereta tabrak bus, satu orang tewas.
Satu orang tewas saat bus yang dinaikinya tertabrak kereta di perlintasan kereta tanpa palang pintu.
Di Jalan Pertanian Kecamatan Martapura, Kabupaten Ogan Komering Ulu Timur, Sumatera Selatan.
Polisi kini masih mencari sopir bus yang melarikan diri.
Kondisi mobil Putra Sulung yang tertabrak kereta.
Sebuah bus berpenumpang 40 orang tertabrak kereta api ekonomi di Jalan Pertanian,
Kecamatan Martapura, Kabupaten Ogan Komering Ulu Timur, Sumatera Selatan.
Kecelakaan terjadi di pelintasan tanpa palang pintu sekitar pukul 13.40 waktu Indonesia Barat kemarin.
Kondisi bus rusak parah setelah terseret kereta sejauh 100 meter.
Satu orang tewas akibat peristiwa ini, sementara 17 orang lainnya harus menjalani perawatan di rumah sakit. Kondisi cukup memprihatinkan.
Menurut saksi mata, bus tiba-tiba berhenti di perlintasan.
Kereta dan tabrakan pun tak bisa terhindarkan saat kereta dengan rute Tanjung Karang Bandar Lampung.
Menuju Batu Raja, Sumatera Selatan melintas.
Dalam kejadian itu, saya yang jaga.
Begitu kejadian, mobil bis itu stop.
Saya tanya kenapa dengan supirnya stop.
Di situ belum ada kereta.
Begitu ada kereta, baru dia berusaha untuk memasukkan gigi.
Sebagian penumpang berhasil menyelamatkan diri.
Namun banyak di antaranya yang masih berada di dalam bus saat kecelakaan terjadi.
Ada korban, satu meninggal dunia.
Dan saat ini masih dirawat di RSUD.
Martapura, Kabupaten Oku Timur sebanyak 15 orang.
Dan yang dirujuk di Baturaja, RSUD Baturaja ada 2 orang.
Saat berhenti dan beberapa kali terdengar suara klakson dari kereta api.
Dan yang mengetahui dapat beberapa yang menyelamatkan diri dengan keluar dari bus.
Dan rata-rata yang saat ini dirawat di RSUD Martapura maupun yang korban meninggal.
Posisinya masih di dalam bus.
Saat ini polisi masih memburu sopir bus dan kondektur yang melarikan diri usai kejadian.
Identitas keduanya kini telah diketahui. Setia Budi, Kompas TV, Kabupaten Ogan Komering Ulu Timur, Sumatera.